Kalau kita bicara bagaimana urgensi atau diharapkan memang rumah sakit darurat Asrama Haji ini segera siap begitu ya.
Tapi selang beberapa detik bahkan, bukan hanya menit, bukan menit.